Presiden Joko Widodo membantah dirinya cawe-cawe atau ikut campur urusan partai politik menjelang pemilihan presiden 2024.
Kepala negara mengatakan pertemuan para ketua umum parpol di istana beberapa hari lalu sebatas untuk berdiskusi.
Presiden Jokowi menyampaikan ini usai mengunjungi pusat belanja Sarinah di Jakarta pada Kamis malam.
Presiden menegaskan bahwa ia bukan hanya kepala negara, tetapi juga pejabat politik.
Oleh karena itu ia merasa wajar jika ia berdiskusi dengan partai-partai politik.
Presiden Jokowi menilai tidak ada aturan yang dilanggar ketika ia mengumpulkan ketua umum partai politik di istana pada 2 Mei yang lalu.
Salah satu pembahasan dalam pertemuan tersebut terkait calon presiden.
Diskusi aja kok cawe-cawe. Diskusi, saya tadi kan sampaikan, saya ini juga pejabat politik, tapi bukan cawe-cawe, urusan capres, cawapres itu urusannya partai atau gabungan partai.
Sudah saya bolak-balik saya sampaikan kan.
Tapi kalau mereka mengundang saya, saya mengundang mereka boleh-boleh saja.
Apa konstitusi yang dilanggar dari situ?
Tolonglah mengerti bahwa kita ini juga politisi.
Tapi juga pejabat publik.